Sekarang Oma mau mengucapkan terima kasih buat cucu saya Randy dan juga Meka, calon pacarnya.
Halo, Meka, ini Oma. Kamu bisa ke sini nggak sekarang?
Tapi Oma. Kenapa? Kamu ada kerjaan?
Oma pengen banget ketemu sama kamu.
Oma tunggu ya.
Oma minta aku untuk datang ke rumahnya.
Ya udah Gi, lu samperin aja.
Tapi lu jangan bocorin rencana kita ya.
Gak apa-apa kan, nanti gue bisa selesaiin sendiri.
Terserah mereka juga.
Ya udah kalau gitu.
Oma, Oma kenapa?
Oma kelihatannya sedih banget.
Gimana gak sedih coba?
Besok itu kan Oma ulang tahun.
Randy pasti lupa deh.
Dia udah gak perhatian lagi sama Oma.
Ya ampun, Oma.
Jangan kayak gitu dong.
Randy tuh cuma telat, gak lupa.
Coba nanti kita omongin baik-baik sama Randy-nya.
Masa Oma sih yang harus minta?
Udah di mana? Masih di.
terima kasih om
Oma pikir kamu lupa ulang tahun Oma.
Ya mana mungkin lah Oma aku lupa sama ulang tahun Oma.
Ini semua udah aku siapin khusus untuk surprisein Oma.
Aduh, kejutan buat Oma ini.
Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, Lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang.
Sekarang juga.
Yang tiup lilinnya berdua.
Ternyata Meka deket dengan omanya Randy.
Udah kalian. Oh iya.
psychologists warn lilin di lahir lamu disekitarnya
Oma mau mengucapkan.
Buat cucu saya Randy.
Dan juga Meka, calon pacarnya.
Mereka
Bukan calon pacar aku.
Ya, Oma sih berharap ya sebagai doa Oma.
Eh, biasanya doa Oma itu dikabulkan sama Tuhan loh.
Aida gak sabar nih tinggal di rumah gedung gitu kayak si Meka.
Abang juga maunya kayak gitu.
Kalau ibu udah milih rumah.
Nah, kan tinggal dibayar tuh.
Kalau rumah udah dibeli, masa ibu mau nolak?
Oh, ih, cakep tuh, Bang.
Yaudah, sekarang kita pilih rumahnya yang mana.
Wah, ini bagus nih.
Ini bagus nih.
Lu tuh ya selera sama sama gue lu ya.
Iyalah Bang, rumah.
Ya udah, gue telepon papa si Meka.
Kalian berdua denger ya.
Sekali lagi ibu tahu kalian berdua merepotkan keluarga Meka dan mengatasnamakan ibu.
Kalian berdua angkat kaki dari rumah ini.